Jadi kesimpulannya bahwa seluruh korban yang berada di Cijeruk ini, di Desa Warung Menteng ini sudah kita ketemukan. Sudah kita ketemukan.
Jadi 5 orang yang kita identifikasi kemarin, Ibu Nani, kemudian Alan, Adit, Aldi, dan Aurel sudah kita temukan.
Walaupun ada beberapa potongan tubuh yang sudah terpisah dari jasadnya.
Secara kita identifikasi sudah kita anggap lengkap semua.
Karena tadi kita temukan itu adalah satu badan utuhnya Adit dan satu potongan tangannya Alan.
Ke depannya gimana dan setelah evakuasi korban, apa yang akan dilakukan Jadi sementara kita untuk korban terakhir tadi kita identifikasi dulu di puskesmas, kita bersihkan.
Kemudian kita nanti adakan identifikasi lebih jelas lagi.
Sampaikan ke keluarganya bahwa sudah lengkap semua.
Nanti kita akan laporkan dulu kepada, kalau saya lapor kepada atasan saya.
Kemudian kepada berkoordinasi dengan pihak BPBD maupun pihak-pihak yang terkait dengan hal ini.
Termasuk PT KAI yang sekarang ini sedang menunggu untuk melaksanakan perbaikan rel kereta api.
Nanti baru kita akan sampaikan sama mereka bahwa kita sudah selesai melaksanakan evakuasi.
Kita akan melakukan pendampingan kepada tim DKI untuk mengecek kembali kondisi medan yang ada.
dan termasuk infrastruktur yang ada
Memberikan masukan sama mereka di mana titik rawan-titik rawan yang kita identifikasi sebelumnya.
Berarti selama perbaikan akan terus mengawal PT KAI begitu ya?
Nanti kita serahkan sama PT KAI apakah masih perlu bantuan dari kita apa tidak.
Tapi tetap unsur wilayah yang sini, Koramil, kemudian dari Korem dan Polsek juga akan memberikan masukan-masukan kepada mereka.
Mungkin kalau jumlah pasukan nanti kita akan coba pertimbangkan lagi untuk permintaan bantuan dari.
TKI. Untuk rumah warga yang sudah tertimbun, begitu kan sudah ada koordinasi dengan pihak pemerintah setempat belum?
Dari pihak BPBD, kemarin juga Kepala BPBD sudah sampai ke sini.
Dan sudah menyatakan bahwa ini tanggap darurat provinsi.
Dan nanti tahapan-tahapannya akan disesuaikan dengan prosedur yang ada di.
Komandan, tadi penemuan jenazah itu seperti apa sih?
Kronologisnya di kedalaman berapa itu tadi?
Sebenarnya kita mengacu kepada titik kemarin yang sudah kita identifikasi.
Kemarin sebenarnya kita bisa selesaikan, cuman karena kondisi hujan.
Dan sangat rawan untuk anggota yang sebagai tim penyelamat ini untuk bekerja, kami hentikan.
Dan tadi kita mulai jam 7 pagi, kedalaman 3-5 meter kita temukan lagi di titik yang hampir berdekatan dengan yang kemarin.
Ada beberapa potongan tubuh dan tubuh utuh dari Adit yang terakhir tadi kita.

Benar jenazah ditemukan di bawah beton dari jalur kereta? Ya.
Di bawah betonnya, bukan di
Pas di bawah.
Bukan di bawah betonnya, tetapi berdekatan dengan beton yang tadi terjepit.
agak terjepit kesebelah atasnya
Jepit ke sebelah atasnya. Berarti kalau kesulitan mendapatkan jenazah itu tidak ada hubungan dengan beton atau pancang kereta api?
Tingkat kerawanannya lebih tinggi, kenapa?
Karena beton itu bergerak.
Tanah yang bergerak ini dengan sekian.
Dengan labilnya tanah ini akan menimbulkan gerakan beton itu.
Itu yang kita rawan karena para tim penyelamat di bawah tadi kan.
Sehingga kita tadi minta kepada beko untuk menahan beton itu supaya jangan turun.
Ya, sementara kita identifikasi di Rumah Sakit RSUD Ciawi.
Untuk suaminya kemarin sejak diketemukannya istrinya.
Dia sudah fokus pada untuk bagaimana pemakaman.
Kemudian juga pengurusan hal lain yang sudah di apa.
Mereka rencanakan. Untuk jenazah terakhir ini akan turut mengawal sampai ke pemakamannya nggak? Ya.
Kalau kita serahkan sama keluarga dulu.
Kemudian mungkin sudah kita serahkan ke PMI, ke rumah sakit.
Dan nanti untuk hal-hal yang terkait dengan pemakaman nanti kami serahkan kepada.